Seorang pemuda di Cianjur, Jawa Barat merasa tertipu karena mengetahui istrinya ternyata seorang pria.
Kenal lewat media sosial dan berpacaran selama setahun, kasus ini terbongkar setelah pihak keluarga menelusuri latar belakang pelaku.
Inilah foto saat pernikahan seorang pria di Cianjur dengan seorang mengaku perempuan bernama Adinda Kenza.
Sang pengantin pria malah tertipu karena sang istri adalah laki-laki.
Terbongkarnya status sang istri setelah pihak keluarga mulai curiga.
Pihak keluarga pun menelusuri asal dan latar belakang Adinda hingga akhirnya diketahui Adinda adalah laki-laki berinisial ESH.
Kepala Desa Wangunjaya Jailani membenarkan kejadian itu.
Pihaknya menyayangkan keluarga kurang teliti saat akan menikahkan anaknya.